Beralih ke informasi lain, kami baru saja mendapatkan informasi bahwa ada sebuah pesawat latih dari Angkasa Aviation Academy yang jatuh di lahan persawahan di Desa Banjarwaguna, Kecamatan Mundu, Cirebon, Jawa Barat.
Dan dua orang pilot terluka dan langsung dievakuasi ke SMK Maritim Cirebon.
Pesawat latih jenis Cessna dengan nomor PK-WTK jatuh dalam posisi terbalik.
Seperti yang dilaporkan cnnindonesia.com, pesawat jatuh dalam posisi terbalik.
Menurut saksi mata, pesawat oleng ketika terbang pendek dan kemudian terjatuh.
Dan hingga kini bangkai pesawat ini masih berada di lokasi.
Dan kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kapolres Cirebon Kota AKBP Indra Jafar.
Selamat siang, Pak Indra. Ada dua ya. Siang,
Menurut informasi ada dua pilot yang terluka.
Kemudian bagaimana sejauh ini penanganan kecelakaan pesawat latih yang jatuh di sana?
Ya, betul bahwa memang pesawat latih jenis Cessna 172 yang memang standby-nya di Bandara Penggung.
Sekitar jam 9 lewat 05 tadi jatuh di area persawahan di Desa Banjarwangunan, wilayah Kecamatan Mundu. Kecamatan Mundu.
Dan korban memang ada dua orang.
Yang pertama pilotnya.
Pilot sekaligus juga dia sebagai instruktur.
Kemudian satu lagi siswa.
Dan kondisi saat ini yang bersangkutan dalam keadaan sehat, hanya luka-luka ringan saja.
Dan sudah tadi dibawa ke puskesmas.
Karena tidak apa-apa sekarang mereka masih menunggu di sana.
Ya, mengenai penyebab dari ya. Ya.
Untuk penanganan sejauh ini lagi menunggu tim investigasi.
Investigasi baik dari KNKT maupun.
Dari teknisi yang ada di Bandara Penggung.
Sementara lokasi masih diamankan di polis lain.
Tidak ada orang yang boleh masuk kecuali yang berkepentingan.
Dan sejauh ini penyebab dari jatuhnya pesawat masih identifikasi dulu.
Menurut pengakuan daripada pilot, saat di ketinggian 1000 kaki, pesawat ini dia mati engine.
Kemudian yang bersangkutan mencoba mencari tempat pendaratan dan mendarat di tempat ini.
Baik, terima kasih atas informasi Anda, AKBP Indra Jafar.
Ya, menurut informasi memang ada dua orang instruktur dan juga siswa.
Namun mereka semua dalam keadaan luka ringan.